Jumlah kasus positif COVID-19 harian kembali menembus angka 1.000 hingga hari ini, Sabtu 20 Juni.
Jumlah pasien positif mencapai 1.226 kasus hingga total akumulasi positif COVID-19 mencapai 45.029 orang.
Jumlah pasien sembuh ini ada 17.883 orang, kemudian mereka yang meninggal dunia mencapai 2.429 jiwa.
Hal ini disampaikan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto dalam konferensi pers yang berlangsung di Graha BNPB.
Dari pemeriksaan ini kita dapatkan kasus positif sebanyak 1.226 orang, sehingga totalnya menjadi 45.029 orang.
Kasus sembuh yang kita laporkan hari ini totalnya adalah 534 orang.
Sehingga total sembuh menjadi 17.883 orang.
Kasus meninggal 56 orang sehingga total menjadi 2.429 orang.